Direktur Lalu Lintas Jawa Tengah Agus Suryonugroho menyampaikan one way di Tol Kalikangkung menuju Cikampek diperpanjang hingga Rabu 26 April 2022.
Hal tersebut dilakukan mengingat jumlah kendaraan dari arah timur Tol Trans Jawa menuju Jakarta meningkat signifikan.
Perpanjangan rekayasa lalu lintas one way diperkirakan akan berakhir Rabu pukul 12 malam.
Namun apabila ada 3 jam sebelum jadwal pengakhiran one way tersebut masih terdapat peningkatan lalu lintas yang signifikan dari arah timur ke Jakarta.
Maka dapat dimungkinkan terjadi penyesuaian kembali jadwal pengakhiran rekayasa lalu lintas one way.
Direktur Lalu Lintas Jawa Tengah Agus Suryo Nugroho mengimbau para pengendara agar memperhatikan nomor plat mobil.
Serta menyiapkan BBM dan saldo kartu elektronik.
Hal ini karena penerapan rekayasa lalu lintas one way.
Akan beriringan dengan pemberlakuan sistem ganjil genap. Untuk one way nasional arus balik atas perintah Korlantas kita perpanjang. Ya, kita perpanjang.